Kalau isinya duit, ini ntar Yayang Eya, Bang Ipran Bakri. Tete abang, kalau masalah duit udah gak percaya aja dah.
Abang. Duit kan nggak ada saudaranya. Sini nggak? Sini. Ya ampun dah. Aduh, bisa rabies nih. Kita herder apa? Lagi enggak kagak pantas.
Koper. Itu tas punya.
Siapa? Punya siapa? Itu dia. Saya juga kagak tahu. Lah.
Kalau lu mau buka juga itu.
Kan bukan milik lu kan?
Berarti kan punya orang lain.
Karena nanti di akhirat.
Kita mesti cari tahu.
Apa yang mesti kita kerjain sekarang?
Kok ngaji kok dari gudang sini?
Daerah sekitar Cisauk. Lah,
Kita lah ini. Kita itu, Steve, bener daerah kita itu masalah.
Tasnya kayaknya yang tadi tuh.
Saya ambil dulu, saya ambil dulu.
Ipar sama Ella mah.
Jangan kabur.
Lah, tasik juga nih kayaknya.
Ya, yang cakep.
Ini tasnya mendingan buat Bang Ipran.
Eh,
Ntar kalau isinya duit gimana tuh?
Ya ampun dah.
Kalau isinya duit, ini ntar yang Eya, Bang Ipran Bakri.
Tete abang.
Masalah duit udah gak percaya aja dah sama abang.
Duit kan nggak ada saudaranya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ya ampun dah.
Lagi enggak kagak pantas bayar duit banyak ya.
Kan siapa duluan yang dapetin?
Ya. Aduh.
Aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Awas.
Galak banget sih jadi perempuan.
Waduh, aduh.
Dia main gigit aja.
Dasar nih grandong.
Nyanyi tengah hari bengkak lo.
Enak kagak suara lu?
Penyiar, tau nggak?
Ah, babe itu.
Asal lu tahu aja nih, Be.
Lu udah mengganggu kesenangan orang.
Gua nih orang Telmi. Eh, Mak, mendingan kita cari si Ella sama si
Lagi bawa koper isi.
Duit nih.
Kayak ginian nih.
Nih, pakai teropong nih. Ah, makanya lu be, jadi orang mesti tell me kayak gue.
be orang telmi kan orang yang pinter ya be
Salah.
Kayak kecoa.
Lu ngomong-ngomong pintu.
Banget naiknya malu. Ah, Babe begitu. Dulu ya. Gua longok dulu nih.
Tuh dia tuh. Tuh dia tuh di sono no.
Ya, ini duit, duit. Yang bener, Be. Gua juga mau lihat.
Ah, iya bener, bener, bener, Be. Be, Be, dia ke sana, Be. Belok, Be. Ah, Be, Be, Be, Be. Kita ikutin ya, Be. Ya. Ah, ya, Be, bener, Be. Be. Be. Rasain. Makan. Be. Ah, Be. Ah.

Lu ngapa-ngapain nabrak gua? Yang nabrak siapa? Lu. Enak aja. Lu.
Pakai mata dong kalau jangan dong.
Tadi siapa? Siapa?

Anganku menjelma.
Udah bule, udah bule, udah lu bingung.
Irama.
ah be begitu
Kuntilanak lu ya? Lu kuntilanak, kuntilanak lu ya?
Balikin.
Ayo.
Ayo, ayo, ayo.
Dalam

Lagi sholat ya? Iya.

Bisa sholatnya kusuk kayak ngaji. Iya. Ini pada ngapain?
Iya, Kong. Kong mau ngalap ya, Kong. Tapi Kong, ngomong-ngomong nih, Kong ya. Jadi tadi ada gini, Kong nih. A, A, A, cuy.